Banyak cara yang dilakukan untuk membantu sesama, apalagi di masa pandemi COVID-19.
Jumat siang di Bogor, Jawa Barat, sebuah yayasan amal sebar 1.000 pangan serta sapi gratis ke wilayah Jawa dan Bali.
Dengan dibantu berbagai elemen organisasi Islam, seluruh bantuan akan disalurkan ke setiap pesantren.
Serta masyarakat terdampak COVID di wilayah Jawa dan Bali.
Terus meningkatnya angka penderita COVID-19 di hampir seluruh wilayah Indonesia.
Dan berdampak pada sulitnya kebutuhan pokok, membuat sebuah yayasan peduli rakyat tergugah di Bogor, Jawa Barat, Jumat siang.
1.000 sapi serta 1.000 ton beras yang dikelola pihak ACT di wilayah Gunung Putri, Bogor.
Mulai disebar dan didistribusikan ke setiap pondok pesantren pemukiman korban dampak COVID di wilayah Jawa dan Bali.
Dengan menggunakan truk pengangkut barang, 1.000 sapi yang akan disebar di wilayah DKI Jakarta, Jawa hingga Bali ini pun
Secara serentak langsung disalurkan ke setiap korban dampak COVID di masa PPKM darurat.
Sementara untuk lebih mempermudah pelayanan, pihak ACT pun sengaja membangun food bus untuk dijadikan lokasi masak.
Yang nantinya akan dipasok ke setiap warga yang membutuhkan makanan.
1.000 sapi kurban. Hari ini kita tunaikan janji kita.
Janji yang sudah kami sampaikan, kami tunaikan. Hari ini kami baru saja lepas bersama dengan semua elemen bangsa ini.
Untuk 1.000 ekor sapi kurban untuk wilayah Jawa dan Bali.
Juga ini bagian dari kita, kami akan diskusikan.
Kolaborasi ini menjadikan elemen-elemen bangsa ini akan ikut mendistribusikan.
Jihad. Dalam bahasa kami itu.
Haji Hadi ya.
Sangat luar biasa di saat memang saudara-saudara kita sebangsa dan setanah air terpapar oleh badai COVID-19.

Hadir saudara kita dari ACT dengan penuh keikhlasan, penuh kesemangatan.
Mendekati hari di tengah-tengah kedukaan mereka.
Dengan dibantu dari tenaga khusus dan ormas Islam lainnya.
Pihak ACT akan membagikan.
Seluruh bantuan gratis tersebut secara serentak di setiap titik yang telah disiapkan.
Agar seluruh korban dampak COVID-19 di masa PPKM darurat tersebut bisa teratasi.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.